Satu dari empat ABK kapal Dewa Ruci yang tenggelam akhirnya ditemukan tim SAR gabungan Kamis pagi.
Ibu dan kakak korban langsung menangis histeris begitu melihat jasad korban terbujur kaku di kamar jenazah.
Suryati Sinaga dan anak pertamanya tak mampu membendung tangis duka begitu petugas Satpol Air Polres Gresik.
Menunjukkan barang bukti uang, KTP, dompet, dan ponsel milik Andri Ari Laksmana Saragih.
Setelah korban ditemukan sekitar pukul 6.30 Kamis pagi.
Tangis Suryati dan anak pertamanya semakin histeris saat petugas menunjukkan jenazah korban.
Di mesin pendingin kamar mayat Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Meski petugas berusaha menenangkan,
Tapi Suryati dan anak pertamanya terus menangis.
Suryati seolah tak percaya Andri Ari Laksmana Saragih menjadi korban kapal tenggelam Dewa Ruci Perkasa Selasa lalu.
Jenazah korban ditemukan terapung tak jauh dari lokasi kejadian oleh tim SAR gabungan.
Saat dievakuasi, kondisi jasad korban sudah membusuk.
Dari hasil otopsi petugas menemukan barang bukti, yaitu KTP atas nama korban,
Uang Rp800.000 dan dompet juga telepon selular.
Hingga saat ini masih ada 3 ABK lagi yang belum ditemukan.
Atas nama Laudiolu, Andre Rahma, dan Ricardo Yohanes Purba.
Untuk operasi pencarian korban, tim SAR gabungan akan melibatkan
Penyelam tradisional yang mampu menyelam lebih dari 1 jam.
Sebelumnya 4 orang ABK KM Dewa Ruci dinyatakan hilang setelah kapal mereka tenggelam.
Akibat menabrak KM vertikal di perairan Gresik Selasa lalu.